Hubungan kita dengan semua baik.
Yang tidak baik itu cuma dengan Jokowi.
Itu cuma dengan Jokowi. Karena apa? Karena dia memilih membakar rumahnya sendiri.
Untuk kepentingan dia dan keluarganya.
Kalau dengan yang lain kita nggak ada masalah.
Yanto. Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,